Sudah 3 pekan kapal yang membawa bahan panganan tak bisa bersandar di dermaga Pulau Simuk, Nias Selatan, Sumatera Utara.
Akibatnya warga setempat tak bisa makan beras dan kembali ke makanan pokok tradisional, yaitu sagu, dan sebagian anak-anak menjadi sakit karena tidak terbiasa.
Ribuan penduduk Pulau Simuk, Nias Selatan kesulitan makanan karena kapal pembawa sembako tidak bisa bersandar di pelabuhan sejak 3 pekan lalu akibat cuaca buruk.
Karena kehabisan beras, warga Simuk terpaksa kembali ke bahan makanan pokok tradisional mereka, sagu.
Namun, jumlah sagu di pulau kecil terluar di Indonesia ini juga sangat terbatas.
Camat Simuk yang dihubungi dari Medan mengatakan bahwa anak-anak yang tidak terbiasa dengan sagu menjadi demam dan sakit.
Hari kapal pengangkut logistik Simu tidak masuk di Simu, baik dari Teluk Dalam maupun dari Pulau Telo.
Oleh karena badai ekstrim cuaca, angin yang kencang dan gelombang yang besar.
Dan dalam keadaan ini masyarakat kekurangan pangan.
Kurang lebih 6 hari yang lalu terjadilah putusnya beras, juga berbagai makanan yang dijual di warung seperti roti, Indomie, hingga masyarakat mengkonsumsi sagu.
Warga berharap pemerintah segera turun.
Tangan membantu warga sehingga tidak terjadi kelaparan di Pulau Simuk.
Pemerintah Provinsi Sumatera Utara telah menyiapkan bantuan bahan pangan untuk diantar ke Pulau Simuk.
Namun hingga Kamis pagi, bantuan itu masih terkendala cuaca ekstrim.
Mengenai penerbangan di Nias sudah kami konsultasikan, dalam waktu dekat akan kita beri bantuan dengan mengatasi kegiatan masyarakat di sana.
Yang jelas adalah kebutuhan pokok, kita sudah konsultasikan dengan OPD terkait dan sudah kita siapkan.
Guna menghindari berulangnya gangguan transportasi logistik bahan pangan, warga berharap pemerintah membangunkan dermaga, sekaligus menyediakan kapal logistik yang baik.
Agus Supratman, Ayat Sudrajat, Medan, Sumatera Utara.